Dalam peresmian Palapa Ring, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menyatakan proyek Palapa Ring ini diusung sejak 2015.
Namun baru bisa mulai dieksekusi pada 2015 melalui kerjasama pemerintah Badan Usaha atau KPBU.
Proyek Tol Langit yang telah selesai pada 2019 ini diklaim akan membantu pemerataan jaringan telekomunikasi di 514 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Di Papua, kami membangun di 30 kabupaten kota baru yang tidak ada jaringan tulang punggung atau backbone internet kecepatan tinggi.
Palapa Ring itu adalah seperti jalan tol untuk internet kecepatan tinggi.
Jadi Jakarta-Bandung, jalan tol, pintu Bekasi sudah dibuka, pintu Karawang sudah dibuka.
Nanti dibangun dari pintu tol tadi ke dalamnya itu aksesnya oleh teman.
Teman operator di sini hadir, teman-teman operator.
Jadi mulai saat ini Agustus kemarin dari 514 kabupaten kota tidak ada yang tidak dihubungkan dengan jalan tol tadi.
Ini Kominfo beserta dengan teman-teman operator yang membangun jaringan tulang punggung tadi, Bapak.
Kami laporkan pula, ini bukan konsep baru, ini konsep tahun 2005, tetapi belum pernah tereksekusi.
Nah, setelah tahun 2015 baru kita mendapatkan struktur yang pas menggunakan KPBU, kerjasama pemerintah badan usaha.